Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud optimistis.
Mahkamah Konstitusi akan mengabulkan semua gugatan pihaknya.
Dalam putusan sidang perselisihan hasil pemilihan umum di Pilpres 2024.
Deputi Hukum TPN Ganjar Mahfud, Todung Mulya Lubis.
Meyakini MK akan membuat suatu putusan yang progresif.
Dalam sengketa perselisihan hasil pemilihan umum 2024.
Kubu Ganjar Mahfud meminta MK untuk mendiskualifikasi Prabowo Gibran.
Mereka juga meminta MK memerintahkan KPU menggelar pemungutan suara ulang di seluruh Indonesia. MK itu tidak hidup dalam satu ruangan hampa. Walaupun mereka diisolasi.